Yang bener, Pi.
Tapi sekarang sudah tahu.
Kenapa Papi tidak suka sama si Boy?
Kenapa Papi melarang hubungan kamu sama si Boy?
Boy itu bukan orang yang seperti itu, Pi.
Seperti yang kelewatan kan?
Papi ini orang tua.
Pasti anak natchkal itu.
Lagi ngelamun sendirian.
Kecintaan banget sama Boy.
Tapi Adriana gak akan ngebiarin dia.
Untuk ngambil Boy dari tangan gue.
Oh, gue tahu.
Gue harus berbuat apa?
Ini cara yang paling ampuh.
Oh ya ganteng.
Ganteng besok bisa nggak jemput Reva?
Terus antar Reva ke sekolah.
Mau ya ganteng?
Oh, bisa banget, Tante.
Pas banget tuh.
Nanti aku kirimin alamat rumah baru aku.
Itu rumahnya aku.
Bukan rumahnya Reva atau papinya Reva.
Rumah aku Adriana.
Nanti aku SMS-in ya.
Kamu datang ya.
Ah, pas banget.
Nah, ini satu-satunya cara.
Kalau gue pepet pepetin terus tuh ya.
Boy pasti cemburu banget.
Pas banget itu.
Gue yakin banget.
Dari situ Boy sadar.
Bener juga ya.
Adriana yang bisa cinta sama gue setulusnya.
Ah, pas banget.
Boy emang beneran marah deh.
Gara-gara gue nginep di rumahnya Alex.
Boy kan orangnya baik.
Harusnya dia gak usah marah dulu dong sama gue.
Sabar dulu.
Gue mau.
Lo kangen ya sama gue?
Nanti aja deh ya.
soalnya gue buru buru
Eh, tapi bentar aja.
Nggak nyampe 1 jam deh.
Gue juga pasti gak suka kalau tahu dia nginep di tempat cewek lain.
Siapa pun itu orangnya.
Aduh, oon banget sih gue.
Kenapa juga gue mau aja ditawarin nginep di kontrakan bokapnya Alex?
Tapi gue emang gak ada pilihan lain.
Harusnya Boy ngertiin gue dong.
Reva, papi ini kan ayah.
Papi tahu betul siapa kamu.
Dan papi juga.
Tapi kalau menurut papi lebih baik.
Kamu menurut lah ya.
Ikuti aturan.
Semua aturannya Adriana itu cuma mengekang hak asasinya Reva aja.
Daripada Reva tinggal di rumah yang banyak banget aturannya.
Mendingan Reva tinggal di asrama aja sekalian, Pi.
Sama aja kan aturannya juga banyak.
Lo itu pantes tinggal di asrama.
Lu gak cocok tinggal bareng di rumah gue.
Rumah gue, bukan rumah lo, bukan rumah papi lo.
Iya, tapi kamu mesti tahu yang namanya aturan itu memang untuk mengekang.
Dan batasan itu menurut Papi bagus buat kamu karena selama ini.
Kamu tidak pernah mengikuti kemauan papi untuk menjaga hubungan dengan Boy.
Papi tahu dari mana sih kalau Boy itu jahat?
Papi tuh gak kenal banget sama Boy.
Tapi cuma baru ketemu berapa kali sama dia.
Tapi dari mana papi bisa tahu kalau dia tuh gak baik?
Pasti ini semua gara-gara Adriana kan, Pi?
Pasti Adriana yang udah cekokin segala macam kotak papi.
Sekarang Papi mau nanya sama kamu.
Apa alasan Mama Adriana untuk melakukan semua ini?
Karena dia suka sama Boy.
Mas B jangan denger.
Jangan dengar omongan Reva.
Kak, jangan dengar.
Kamu sekarang sudah mulai keterlaluan.
Sampai kamu berani memfitnah Mama Adriana.
Dan Papa tidak suka itu.
Pi, aku bukannya fitnah Adriana ya, Pi.
Tapi ini semua emang kenyataan.
Aku pernah lihat sendiri, Pi.
Sekarang mungkin aku gak bisa kasih bukti ke papi.
Tapi feeling aku tuh kuat banget.
Kalau Adriana tuh punya perasaan lebih sama Boy.
Dari cara dia ngelarang aku buat deket sama Boy.
Dari segala hal, Pi.
Tolong percaya sama aku.
Ini bukan soal perasaan.
Ini soal bukti, apa buktinya coba?
Dan Papi yakin kamu tidak akan pernah bisa menemukan bukti itu.
Papi tidak suka sama Boy.
Bukan karena pengaruh Mama Adriana.
Bukan karena itu.
Karena papi tahu sendiri.
Kalau yang namanya si Boy itu tidak tahu sopan santun.
Dan dia tidak tahu etika berbicara dengan orang tua.
Papi tahu semua ini karena Papi tahu ketika Papi mengantar Mama Adriana pemotretan.
Papi ketemu sama si Boy.
Dan kamu tahu apa yang dikatakan Boy?
Kalau muka papi ini sama dengan muka penggali kubur.
Apa itu bukan kurang ajar?
Kali ini aku gak bela Mas B.
Kalau masalah mirip tukang gali kubur.
Memang iya sih wajahnya papi lo tuh ya, Reva.
Mirip tukang gali kubur.
Boy itu bener.
Kita emang pernah ketemu kok, Om.
Di mana?
Boleh bantu Om untuk mengingatnya.
Waktu saya lagi ke pemakaman teman saya.
Boy, papinya Adriana tuh pengusaha tau.
Bukan penggali kubur.
Aduh, maaf ya, Papi.
Mungkin ngelihatnya sama seperti di film-film ya.
Film-film kan semuanya dari supir semuanya ganteng.
Sih, Ma.
Jangan kayak gitu ah.
Masa tukang gali kubur seganteng papinya Adriana?
Jangan kayak gitu ah.
Mendingan kita ke studio aja.
Kali ini aku gak bela Mas B.
Kalau masalah mirip tukang gali kubur.
Memang iya sih wajahnya papi lo tuh ya, Reva.
Mirip tukang gali kubur.
Yah, gue nya aja sih. Kenapa juga mau nikah sama Mas B?
Kalau gak karena nyokap gue maksain karena hartanya Mas B.
Gue juga gak mau nikah.
Kalau enggak, mau gak sih cinta gue cuma buat boy kagak dikubur.
Yang bener, Pi.
Kamu sekarang sudah tahu kenapa Papi tidak suka sama si Boy.
Kenapa papi melarang hubungan kamu sama si Boy?
Tapi aku yakin Boy itu bukan orang yang.
Seperti yang kelewatan kan?
Papi ini orang tua.
Papi bukan temannya dia.
Omongan dia, Papi anggap sebagai penghinaan buat Papi.
Papi nggak tahu lagi mesti bicara apa sama kamu.